Di masa pandemi seperti saat ini, sudah seberapa besar Anda beradaptasi?
Saya bukan hanya bicara soal mematuhi protokol kesehatan seperti cuci tangan,
Jaga jarak atau pakai masker.
Tapi lebih dari itu, misalnya mengoleksi berbagai macam alat perlindungan diri.
Yang memastikan Anda aman sekaligus tetap fashionable. Terima kasih, Pak.
Situasi dan kondisi sering kali menciptakan sebuah tren.
Tak terkecuali di masa sulit pandemi COVID-19 saat ini.
Muncullah yang disebut fashion item new normal.
Dari sisi konsumen, banyak yang mengikuti bahkan mengalokasikan anggaran khusus.
Untuk membeli beragam warna dan bentuk APD stylish.
Mulai dari masker hingga jaket waterproof keluaran perancang ternama.
Rasanya tak cukup jika hanya melindungi diri.
Baju APD kan tidak boleh.
Ada desainer mengeluarkan.
Produk seperti ini kenapa nggak kita pakai, dan itu fashionable juga dan fungsional juga seperti itu.
Jadi pilihan warna, motif itu penting banget kayaknya buat saya.
Untuk naikin mood juga sehari-hari.
Di saat ada permintaan, di situ ada penawaran.
Produsen seperti perancang busana dan pengusaha pakaian melihat peluang di tengah pandemi.
Ragam APD bermotif pun diproduksi dan ditanggapi positif oleh pembeli.
Nah, gue tuh mesen ini nih. Terus saya pikir-pikir lucu juga lah kalau saya bikin yang bentuknya nggak

Terus akhirnya saya bikinlah si JPD ini.
Tapi awalnya kita bikin tuh warnanya cuma putih aja gitu, kayak APD gitu.
Tapi terus saya kurang suka, jadi akhirnya saya putuskan untuk saya kasih gambar, saya.
Karena memang basic saya itu graphic design gitu.
Peluang itu akan selalu ada gitu.
Justru kan dari setiap masalah itu, di balik masalah itu ada peluang-peluang.
Bagaimana kita menangkap kebutuhan-kebutuhan dari customer gitu ya.
Aku sih ngelihatnya justru kita karena market itu juga akan berubah gitu, bergerak gitu loh.
Jadi kita juga ngelihat yang customer-customer kita kebutuhannya apa.
Kita justru lebih harus mau ya untuk tahu mereka tuh kebutuhannya apa.
Mereka terus bergerak, mereka tetap harus keluar rumah.
Ada yang tetap harus.
Ya, kini selain membawa bekal hand sanitizer,
Menjaga kebersihan benda di sekitar.
Ada pula gaya melawan corona.
Tren hasil dari adaptasi alat tempur di kebiasaan baru.
Jadi, bagaimana? Anda tertarik untuk mengikuti tren dan membelinya?
Atau justru melirik ini sebagai sebuah peluang usaha?
Karena buat saya, alat pelindung
Diri sekarang bukan kewajiban.
Melainkan sudah menjadi kebutuhan yang wajib dipenuhi semua orang.
Daniel Akhri, Hadi Ahdiana, Jakarta.